Di sela-sela arus balik yang padat, jangan lupa nih untuk menyempatkan menikmati wisata di jalur yang Anda lalui.
Bagi Anda yang melintasi kota Brebes, jangan lupa untuk mencicipi ragam kuliner menarik khas kota ini.
Produser lapangan CNN Indonesia Vinanda Rahmaulida mengajak Anda berburu kuliner khas Kota Brebes.
Berkunjung ke kota Brebes, tak lengkap rasanya kalau tidak menjajaki beragam kuliner khas kota ini.
Nah, Kota Brebes kalau identik dengan telur asinnya, saat ini saya juga akan mengajak Anda tidak hanya berburu telur asin.
Tapi juga beragam kuliner khas kota Brebes. Anda penasaran seperti apa? Yuk ikuti saya.
Perjalanan pertama saya tertuju di sentra oleh-oleh telur asin Brebes yang terletak di Jalan Diponegoro.
Beragam toko penjual telur asin berjajar di sepanjang jalan ini.
Brebes dan telur asin memang tak bisa dipisahkan.
Telur asin telah menjadi ikon dan ciri khas kota Brebes sejak puluhan tahun silam.
Saya pun tertarik untuk membeli telur asin bakar dan telur asin rebus.
Harga yang ditawarkan relatif murah untuk satu telur asin rebus dijual dengan harga Rp3.500 dan Rp4.500 untuk telur asin bakar.
Penggemar telur asin Brebes pun cukup banyak.
Seperti Tuti yang sengaja singgah sebelum melanjutkan perjalanannya.
Saya sengaja datang ke sini dari Sumedang, tadi arah dari Sumedang ke Cirebon.
Sengaja aja kuliner makan pal gentong, langsung ke sini ke Brebes mau beli telur asin sama bawang merah.
Kenaikan omset juga dirasakan penjual telur asin Brebes.
Ini untuk arus mudik di target saya bisa 1.000 lah satu hari, 1.000 butir. Iya, untuk rebusnya.
Setelah mendapatkan telur asin, saya tertarik untuk mencari tahu aci yang banyak dijual di sekitar alun-alun Brebes.
Tahu aci pada umumnya sama dengan tahu goreng lainnya.
Hanya saja.
Ada olahan tepung kanji yang dipadukan dengan tahu.
Setelah tahu dipotong membentuk tiga sisi, tahu dicampur dengan olahan tepung kanji dan digoreng ke minyak panas.
Kurang lebih butuh waktu 10 hingga 15 menit sampai tahu aci matang dengan sempurna.
Dengan Rp6.000 saja, saya bisa mendapatkan 6 buah tahu aci goreng.
Cukup murah, bukan?
Nah, sekarang saya sudah dapat dua nih.
Dapat tahu aci dan juga telur asin Brebes.
Tapi ada satu tempat lagi nih yang ingin saya kunjungi.
Nah, ini dia kuliner incaran saya, sate blengong.
Warung sate Blengong ini terletak di alun-alun Brebes dan cukup ramai diminati pembeli.
Sate blengong ini terbuat dari daging hewan hasil perkawinan antara bebek dan entok.
Eits, jangan repot memikirkan rupa hewannya ya.
Yang pasti rasanya sungguh menggugah selera.
Sate blengong biasanya dinikmati dengan kupat glabed.
Kupat gelabet berisi kuah santan yang dicampur dengan kerupuk yang sudah dihancurkan.
Anda hanya perlu merogoh kocek Rp25.000 untuk satu porsi sate blengong dan kupat klabet.
Nah, sekarang kuliner incaran saya di Kota Brebes sudah lengkap semua nih.
Ada telur asin, tahu aci, kemudian kupat gelabet lengkap juga dengan sate blengong.
Saat mencoba kupat gelabet, rasanya memang sama dengan kupat biasanya.
Namun, rasa kuahnya cukup gurih dan sangat cocok dipadu dengan kerupuk yang sudah dihancurkan.
Ini paling cocok dimakan sama sate blongok.
Sate Blengong ini cukup nikmat di lidah saya.
Kuah sate yang gurih ditambah daging blengong sungguh paduan rasa yang pas.
Sate blengongnya agak unik karena ini campuran dari daging entok dan juga bebek.
Rasanya seperti ayam, tapi dia agak kenyal sedikit.
Sambil menikmati ketupat,
Saya juga mencicipi telur asin bakar.
Rasa asin dari telur ini cukup pas di lidah saya.
Tak begitu asin dan tak meninggalkan bau amis.
Jangan lupa ditambah tahu aci.
Rasa tahu aci juga cukup gurih.
Meski dicampur dengan adonan aci, tahu ini tetap gurih dan tidak keras digigit.
Jadi ternyata makan kupat gelabet ditambah sate blengong.
Tahu aci dan juga telur asin.
Ini lengkap dipadukan jadi satu rasa, ini cukup menarik rasanya.
Jadi ini juga bisa menjadi salah satu rekomendasi Anda jika Anda berkunjung ke kota Brebes.
Brebes, Jawa Tengah.